Wakil Ketua KPK Laode M. Syarif menyebut akan ada pemanggilan sejumlah pihak terkait kasus dugaan suap yang menjerat mantan Ketua Umum P3 Romahurmuziy.
Terkait dengan kemungkinan pemanggilan Menteri Agama sebagai saksi.
Laode menyatakan belum bisa memastikan karena proses penyidikan masih berlangsung.
Sudah berapa yang dipanggil, tetapi semua yang relevan akan dipanggil dalam waktu yang tidak lama lagi.
Seperti itu.
Akan ada pemanggilan terhadap Menteri Agama sendiri, Pak, adanya penggeledahan di ruangannya atau bagaimana, Pak? Kapan kira-kira?
Waktunya saya tidak tahu, tetapi saya pikir sebagai yang apa namanya, sebagai kementerian yang itu pasti akan diminta klarifikasi ke beliau. Ya.